Bagus. Hai Di, baru aja aku mau nelfon kamu. Kamu tau gak? Sekarang perempuan sialan itu udah lenyap dari
Perempuan itu udah lenyap di rumah kamu. Tapi sayangnya dia sekarang ada di rumah aku. Apa? Sebenarnya dia tadi datang ke sini hanya untuk mengambil bayinya. Tapi papa tiri aku yang udah sakit-sakitan dan

lu tau gak gue itu sekarang lagi senang
Kalau Mita itu cewek baik-baik, Kak. Dan aku nggak akan pernah tinggal diem.
gue itu lagi dikelilingi cewek cewek kaya
Adik aku udah mulai curiga. Dan masa dia ngebela perempuan sialan itu? Alek, kita harus bertindak.
Cewek punya anaknya sendiri. Eh, sini, sini, sini. Sini bentar, mikir-mikir lagi lo. Lo tau gak? Gue itu sekarang lagi seneng. Nih, bayangin aja. Gue itu lagi dikelilingi cewek-cewek kaya dan cewek-cewek seksi. Seksi. Tapi yang gue cintain itu cuma satu.
Tapi dia juga gue siksa.